Kamu sih main potong aja.
Akang teh jangan marah-marah terus.
Nah, itu.
Karena apa, Bah?
Kamu jangan bikin saya bingung.
Saya tadi udah bingung.
Kemet tidak tahu.
Karena apa, Bah?
Kang Jujum teh jangan emosi terus.
Sob, saya dulu.
Saya angkut dulu.
Tolong saya, Cup. Cup. Sini kamu. Cup. Sini. Kamu tinggal di sini. Aku cuma nemenin Kemet, Bang. Berarti kamu tahu.
Apa yang diomongin Kemet tentang anak saya? Ayo ngaku! Ngaku! Kamu ngomong apa tentang Sopi? Hah? Apa yang sudah kamu lakukan sama anak saya? Ngaku! Bu, tolong Bu. Bu. Tolong! Tolong! Tolong ada rampok! Bu. Bukan. Kang Jumadi? Bu.
Kang Jumadi teh jadi rampok sekarang? Bukan. Si Kemet kurang ajar sama Sopi.
Kurang ajar gimana, Bah? Orang tua lagi ngomong, nggak boleh dipotong.
Kurang ajar gimana, Kang? Duduk dulu atuh yang tenang.
yang disitu sini
hai ngapain kamu di situ
Keluar.
Mak teh udah dari dulu tahu kalau si Kemet itu nggak bener.
Kemet gak mungkin ngomong begitu.
Saya tahu anak saya, Kemet memang tukang main.
Tapi dia nggak pernah membicarakan keburukan orang lain.
Sopi teh baik, Bah.
Memang dia baik.
Tempo hari di pasar malam dia nyuruh Sopi.
Ceritanya sama, Bah.
Ajat teh pernah gebukin Kemet.
Bener kata Kemet, pasti Ajat.
Bukan Ajat, Ce.
Kalau dia yang datang, udah saya gebukin.
Kita ke sana sekarang.
Dia atau kamu?
Saya pamit dulu, Cek.
Gak usah ikut ngejawab.
Kok mereka ke sana?
Rumah Eros kan di sana.
Mereka mau ke rumah bos Ajat.
Makanya dengerin orang tua.
Orang tua teh gak pernah salah.
Orang seperti Kemet nggak pantas ditangisin.
Jangan nangis terus.
Nanti matanya bengkak.
Kalau dilihat Ajat.
Emak sama bapak ngejodohin kamu sama Ajat.
Ajat itu anak baik.
Eros gak mau denger nama Ajat lagi.
Memang Eros berantem sama

Bapak mikirin kamu. Diapain kamu sama Kemet?
emak sama bapak mikirin kamu lagi
Sekarang kamu berani ninggiin suara sama emak.
Ayo.
No.
saya inget sekarang
Dipotong dulu.
Nanti saya.
nanti saya tadi jadi lupa
Kemet refleks.
Saya jadi lupa beneran.
Kamu sih main potong aja.
Jangan marah-marah terus.
Itu apa, Bah?
Karena apa, Bah?
Kamu jangan bikin saya bingung.
Kemet.
Tidak tahu.
Karena apa, Bah?
Kang Jujung teh jangan emosi terus.
Jangan bolak-balik pertanyaan terus atuh.
Nama orang itu teh Karna.
Karena bapaknya Eros.
Bokapnya Eros ada di sono.
Nggak tahu karena apa, Bu.
Mungkin karena ketakutan.
Ya si Karna maksudnya.
Kenapa sih namanya mesti Karna?
Memangnya gak ada nama lain?
Kalau begitu, ayo atuh kita ke rumah Eros.
Karena itu rumahnya si Karna.
Harus paham, Cup.
Ogut paham.
Eh, jangan sebut nama itu lagi.
Kalau ke rumah Eros teh ke sana.
Bukan ke situ.